Setelah revisi undang-undang tersebut disahkan sebagai RUU inisiatif DPR.
Fraksi PKS menyiapkan nama baru untuk menduduki posisi Ketua MKD atau Mahkamah Kehormatan Dewan.
Posisi pemimpin MKD memang menjadi jatah dari PKS.
Fraksi PKS membantah telah mengirim surat ke MKD untuk menunjuk kadernya sebagai ketua MKD.
PKS masih menunggu hasil pembahasan tentang revisi Undang-Undang MD 3 di Badan Legislasi.
Menurut PKS, kadernya Sumanjaya yang kini menjadi anggota MKD sangat potensial menduduki kursi ketua.
PKS akan mengajukan nama Sumanjaya sebagai ketua MKD setelah revisi selesai dibahas.
Kalau Pak Sumanjaya memang sampai sekarang ini dia anggota MKD.
Bisa jadi kita akan dorong dia jadi pimpinan MKD.
Tapi kita jangan bicara dulu pimpinan MKD lah sebelum regulasinya juga selesai.